Pemerintah DKI Jakarta membangun pembangkit listrik tenaga sampah di tempat pembuangan sampah terpadu Bantar Gebang.
Aktivis lingkungan dan warga berharap energi yang dihasilkan dapat dirasakan masyarakat sekitar sebagai bentuk kompensasi.
Pemerintah DKI Jakarta Rabu pagi melakukan peletakan batu pertama pembangkit listrik tenaga sampah di tempat pembuangan sampah terpadu Bantar Gebang, Bekasi.
PLTSA berdiri di lahan seluas 7.000 meter persegi.
Ini adalah salah satu pilot project pemerintah pusat yang akan membangun PLTSA di 10 kota dan kabupaten.
Pembangunan PLTSA Bantar Gebang diperkirakan akan rampung pada akhir tahun 2000.
Teknologi ini bisa menelan sampah dalam waktu yang cepat dan membutuhkan lahan yang tidak terlalu luas.
Nah, tentunya ya, teknologi ini juga kita harapkan.
Menjadi salah satu solusi ya, pengolahan sampah yang ramah lingkungan.
Aktivis wahana lingkungan hidup dan warga sekitar berharap.
Pembangkit listrik tenaga sampah dapat meringankan beban masyarakat dalam persoalan energi listrik.
PLTSA diharapkan mengalirkan listrik kepada warga sekitar sebagai kompensasi dampak lingkungan.
Itu wilayah sekitar, ya, sekitar TPA itu bagaimana mendapatkan manfaat.
Salah satunya adalah energi.
Yang diperoleh dari sampah.
Misalnya untuk gas masak, untuk penerangan.
Nah, jadi bukan hanya bonus uang bau aja kan.
Kita meminta juga nanti kepada pengelola TPA, pemerintah DKI dan Kota Bekasi.
Untuk membentuk suatu perkampungan iklim.
Warga berharap mereka dapat terbantu dengan adanya pembangkit listrik tenaga sampah ini.
Ya, ada banget sih.
Pengen banget gitu biar agak ringan.
Kan bukan tiap bulan, paling seminggu 50.
Belum seminggu paling 5 hari, 6 hari, 50.
Pulsa ini pulsa listrik.
Kalau ada ini mah apa gratis gitu.
Maunya warga ini mendapatkan manfaat dari.
Ya biar dapat dikit-dikit kan lumayan gitu.
Pembangkit ini dapat membakar 50 ton sampah per hari.
Untuk menghasilkan 400 kW.
Jika pilot project tersebut berhasil mengurangi debit sampah,
Maka pemerintah berencana membangun PLTSA yang lebih besar.
Dedy Beben, Bekasi.